Kamu masih di sini? Ada apa? Nggak bisa tidur? Zaira nggak bisa.
Tes DNA itu. Kamu ngapain malam-malam ke sini?
Apa ada yang penting?
Saya tahu ini sudah malam.
Saya ingin bertemu dengan Utari dan Amira.
Hal penting apa?
Tadi saya lihat data-data dan surat nikah.
Di situ memang benar.
Utari adalah istri saya.
Dan Amira benar-benar anak kandung saya.
Bukan anak angkat seperti Bapak bilang, Pak.
Jadi maksud kamu waktu itu saya bohong?
Justru saya datang ke sini ingin menanyakan kebenarannya, Pak.

Kenapa jadi begini?
Iksan nggak boleh menganggap Amira anak kandungnya.
Aku ingin dia lebih dekat sama Zaira.
Dia nggak boleh kembali sama Amira.
Gak secepat ini.
Kamu itu seharusnya nggak langsung percaya terhadap apa yang kamu lihat.
Data dalam surat.
Itu bisa saja bohong.
Surat itu cuma bikinan manusia.
Uang saja bisa dipalsukan.
Data-data dalam surat itu bisa saja dipalsukan.
Saya adalah sahabat kamu.
saya adalah sahabat kamu
Yang saya sudah tahu semua keluarga kamu dengan baik.
Jadi saya nggak mungkin bohongin kamu.
Kamu percaya saja sama saya.
Karena semua yang sudah saya beberkan ke kamu itu adalah kebenaran.
Waktu kamu angkat anak.
Saya ada di situ.
Jadi, kamu tidak perlu menambah kekeruhan.
Dia sedih karena kamu tidak ingat dia.
Jadi sekarang kamu jangan tambah beban penderitaan.
Tapi saya harus dengar sendiri.

Utari sedang sakit.
Kamu pergi, ya.
Om Wisnu lagi berantem sama siapa lagi?
Jangan sok-sok ngejar dia.
Kenapa sih, Om?
Ayah kan pasti pengen ketemu sama aku sama ibu.
Kamu itu kenapa?
GR banget jadi anak.
Dia itu ke sini nggak ada urusannya sama kamu.
Makanya jangan ikut campur urusan orang.
Kenapa jadi marah-marah sama aku?
Aku cuma pengen ketemu sama ayah aku.
kalau memang itu ayah aku
Aku cuma pengen dia balik lagi kayak dulu.
Supaya ibu senang.
Kenapa sih sebenarnya, Om?
Apa sih yang Om rahasiain?
Kamu kalau ngomong jangan sembarangan.
Om mau marahin saya, Om mau bentak-bentak saya, terserah.
Tapi Om tuh sekarang aneh tingkahnya.
Kemarin Om melarang Zahira buat ikut tes DNA.
Sekarang Om ngelarang aku buat ketemu sama ayahku sendiri.
Emangnya apa sih salah aku sama Om?
Om benci banget sama aku sampai aku nggak boleh ketemu sama ayahku sendiri.
Kalau aku bilang diam, berarti kamu harus diam.
Ibu kamu terbangun, terus mendengar percakapan kita.
Jadi sakit lagi.
Kamu mau kondisi ibu kamu jadi makin buruk? Ya?
Kamu masih di sini? Ada apa? Nggak bisa tidur?
Zaira nggak bisa tidur, Pa.
Zaira masih mikirin soal hasil tes DNA itu.
Terima kasih.
Jujur, Zaira juga sempat takut.
Takut banget kalau Zaira ini bukan anaknya papa.
Tapi sekarang Zaira udah senang banget.
Papa juga sayang sekali sama kamu, Ira.
Papa jadi membiarkan tes-tes DNA konyol itu terjadi sama kamu.
Dan itu tidak akan pernah berubah sampai kapan pun.
Ya Allah, aku sayang sama Papa.
Jangan pisahkan aku sama papa aku ya Allah.
Pa, Papa juga percaya kan sama Mama?
Kalau mama itu nggak mungkin selingkuh sama ayahnya Amira.
Saya percaya Aini tidak selingkuh.
Aini sudah tidak mencintai Ihsan.
Buktinya dia masih menyimpan kalung itu dan kasih ke Zahira.
Dan laki-laki itu.
Yang Leni bilang mantan suaminya.
Begitu mirip dengan Ihsan.
Saya tidak percaya pada kata-kata Leni begitu saja.
Kalau dia itu bukan Ihsan.

kalaupun neni berbohong

Tetap akan memastikan kalau laki-laki itu bukan Ihsan.
Dan saya tidak akan segan-segan kepada orang yang berurusan dengan itu.
Saya pasti akan memberikan dia pelajaran.
Tapi bagaimana kalau Aini tahu?
Ada lelaki yang mirip Ihsan.
Bagaimana kalau Aini juga berharap?
Ihsan masih hidup.